Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri resmi menutup Kongres kelima PDI Perjuangan di Bali.
Megawati juga mengumumkan struktur kepengurusan periode 2019.
Dalam penutupan kongres dibacakan 23 sikap politik partai untuk 5 tahun ke depan.
Megawati mengungkap alasan dirinya tidak banyak merombak struktur kepengurusan DPP. Modern dan sebagainya. Ini ternyata.
Menurut Megawati, jika banyak posisi yang bergeser, maka proses adaptasi akan memakan waktu lama.
Padahal partai harus bersiap menyambut Pilkada 2020.
Jumlah kepengurusan DPP PDI Perjuangan tetap 27 orang, namun ada sejumlah tokoh yang menempati posisi.
Seperti Wali Kota Surabaya Tri Risma Harini dan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli.
Megawati juga tetap menempatkan kedua anaknya dalam struktur kepengurusan baru dengan posisi strategis.
Presiden kelima RI ini meminta pengurus DPP baru bekerja maksimal dan melebur untuk bekerja sama membangun partai.
Jadi harus dicari memang jangan perkoncoan, tetapi betul-betul orang yang bisa menjalankan pada bidangnya masing-masing.
Sehingga dengan begini efisiensi dan efektivitas kerja itu benar-benar akan tercerminkan.
Nah, nanti juga begitu.
Jadi sampai tingkat.
Jadi tidak perlu sebenarnya mengambil jumlah maksimal.
Kalau jumlah minimal saja itu sudah bagus.
Jadi begitu, tidak ada lagi.
Mari kita leburkan kepentingan diri, egoisme diri itu.